Jokowi itu dekat dengan Partai Golkar.
Dan kedua, Pak Gibran itu mendapatkan mandat dari Partai Golkar melalui mekanisme Rapimnas resmi.
Jadi bagi kami Pak Jokowi dan Mas Gibran itu sudah masuk dalam keluarga besar Golkar.
Tinggal tentunya formalitasnya saja.
Nah, tentu Partai Golkar selalu terbuka terhadap kader-kader terbaik bangsa ini.
Dan jelas Pak Presiden, Pak Jokowi adalah kader terbaik bangsa yang sudah bersama Partai Golkar di dalam dua periode beliau.
Ini kan Pak Airlangga kemarin mengatakan bahwa Pak Jokowi dan Mas Gibran rumahnya di Golkar. Tanggapannya itu berarti kan sinyalmen sudah masuk ke Golkar. Ya kalau secara resmi ya kami belum bergabung ke mana-mana ya.
Kami berteman dengan semua partai kami anggap rumah.
Itu loh, orang tua muridnya mau salaman.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.